Yang baru saja ia beli dari agen di pasar dekat rumahnya di kawasan Medan Deli, Sumatera Utara. Kedelai ini adalah kedelai impor. Setiap hari, ia mengolah hampir 200 kg kedelai untuk dijadikan tahu Sumedang basah dan goreng. Tapi, dalam beberapa bulan belakangan, Sakirman mengeluh karena harga kedelai terus merangkak naik. Selasa pagi, agen kedelai di pasar sudah mematok harga Rp10.600 per kilogram. Ya sangat sulit lah. Nah, ekonominya udah nggak bisa stok barang saya pun gitu.
Keuntungannya ya sedikit sekali gitu, cuman karena menjaga langganan lah supaya jangan pergi entah ke mana-mana gitu.
Harga kedelai di ibu kota juga ikut mengalami kenaikan hingga Rp11.000 per kilogram.
Hal ini membuat produsen tempe di Perum Kopti Cipayung, Jakarta Timur.
Kesulitan menjual hasil produksinya.
Para produsen tempe menyiasati dengan memperkecil ukuran tempe hingga 40%.
Namun menjualnya dengan harga yang sama, yakni Rp10.000.
Cuma katakan harganya 10.000. Nah, sekarang kita kecilkan, tetap harganya 10.000, seperti itu.
Kenaikan harga kedelai tak hanya berdampak bagi para perajin tempe dan tahu hingga susu kacang kedelai.
Namun juga dirasakan oleh pedagang kedelai eceran secara langsung.
Seperti pedagang kedelai yang terdapat di Jalan Cut.
Kota Bekasi, Jawa Barat ini.
Sepinya pembeli berdampak terhadap omset pendapatan yang menurun hingga 20%.
Para pedagang dan pembeli berharap.
Tingginya harga kedelai di
Pasaran bisa segera diatasi pemerintah agar kembali normal seperti sebelumnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.